Ustadz jaga di sini dulu.
itu apa sih
Itu apa sih?
Kok nggak apa-apa? Tangan aku cuman.
Kecil-kecil belajar bohong kamu ya.
Balikin apa, Pak Ustadz?
Lihat tangan kamu mana?
Dua-duanya.
Masing-masing santriwan di sini hanya mendapatkan jatah satu nasi kotak.
Kalau kamu masih lapar, ya.
Kamu makan aja dus kotaknya.
Terus kotaknya gue makan.
Semuanya makan yang teratur.
Semuanya makan ya.
Ayam kesukaan Raffi.
Jadi kangen makan bareng sama adik.
Ada apa ya, Mas?
Ini, Bu, ada paket untuk Ibu Lena.
Iya, saya sendiri.
Tolong ditandatangan di sini, Bu.
Kalau gitu saya permisi ya, Bu, pamit.
Waalaikumsalam.
Dompetnya nggak jadi hilang.
Ajarilah anak kalian itu berkuda.
Memanah, dan berenang.
Maka sesuai dengan sunnah.
Maka kalian akan diajarkan.
Bagaimana cara memanah.
Di pesantren Kunanta ini.
Tapi sebelum kalian memanah,
Ustadz akan memperagakan dulu.
Bagaimana cara memanah yang baik dan benar.
Jangan saya, Ustadz.
Tapi nggak apa-apa kalau Ustadz maksa.
Saya mau pantun dulu ya.
Ke Cikutra lewat Cisaat.
Ke rumahnya Haji Saipul.
Panah asmara ini akan melesat.
Tepat ke hatinya Ustazah Nurul.
Jangan diketawain dong.
Siapa yang mau memanah duluan?
Aduh, kalian ini.
Kayak anak ayam gak kebagian dedek.
Semuanya akan kebagian satu-satu.
Tapi sabar dulu.
Nanti urutan pertama, kedua, dan seterusnya.
Akan kita yang tentukan.
Untuk santriwati kita pindah latihan ke sana ya.
Baik, ayo siapa yang mau duluan yang mencoba?
Bagaimana kalau yang pertama itu?
Ayo tengak tengok tengak tengok mau nyebrang.
Dan busurnya di tangan kiri ya.
Jempolnya begini, Haikal.
Itu yang buat membidik ya.
balik balik balik
Hei, balik.
balik balik balik balik balik balik
Atau betul? Betul. Wah.
Sekarang Pak Ustadz mau tanya sama kalian.
Kalian mau belajar memanah atau belajar makan rambutan?
Belajar makan rambutan ya.
Kalau gitu sekarang kalian makan kulit sama biji bijinya.
Mau belajar memanah atau belajar makan rambutan?
Mana mana mana mana.
Sekarang semuanya kembali ke tempat latihan memanah kecuali Asun.
Asun, kemarikan rambutannya.
Mana nih Pak Ustadz?
Rugusa huang.
Cifa sahuang.
你知好。
Bang Dak.
草的。
你走。
Tak.
你好。
子。
少了。
Tienvoud?
Tut tut, faotü.
你好，知道了。
Mang Taufik.
Kalau kamu bohong, besok besok nggak boleh makan nasi.
Makan rambutannya terus mau?
Tapi rambut nenek ini manis sekali, Pak Ustadz.
Enak kalau dimakan.
Namanya rambutan yang pahit itu tanah liat.
Kalau dibuang sayang, Pak Ustadz.
哎呀。
Amat.
Mau.
Tuh, tuh, tuh.
Pak, pak, pak, pak, pak, pak.
Tidak.
Artinya nggak ada yang nyuruh buang.
Kasih sini.
Fau tu.
Suhu.
Sifu salah. Lumayan juga.
terima kasih tuhan
tuhan memberkati kita

tuhan memberkati kita
tuhan memberkati kita